Menuju ke posko pengungsian BNPB di Kabupaten Tanah Datar bersama jurnalis Kompas TV Niputu Trisnanda.
Putu, bisa Anda laporkan saat ini apa yang terjadi di sana?
Ya, selamat siang Paskalis dan juga saudara.
Saat ini saya sedang berada di Tanah Datar.
Bagaimana kemudian tadi juga menyaksikan secara langsung dampaknya ini terlihat jelas.
Banyak kerusakan yang terjadi, bukan hanya rumah tapi juga pertokoan.
Tadi BNPB dan juga sejumlah jajarannya ini memberikan bantuan, tetapi banyak aspirasi yang kemudian disampaikan oleh masyarakat.
Lebih lengkapnya lagi soal penanganan, kemudian sikap dari pemerintah.
Saya akan mengajak Anda berbincang dengan Kepala BNPB, Letjen Suharyanto.
Tadi ada banyak sekali, tapi kalau yang paling keras saya dengar tadi tentu soal bagaimana perbaikan rumah, opsi relokasi, dan juga soal mitigasi.
Nah, kalau dari BNPB sendiri bagaimana Pak melihat aspirasi dari masyarakat?
Baik, terima kasih ya Mbak Putu.
Saya Kepala BNPB, ada Bapak Kapolda dari unsur Polri mewakili Bapak Kapolri.
Ada Pangkogabwilhan 3 jauh-jauh datang dari Tanjung Pinang mewakili Bapak Panglima TNI.
Ada Pangdam satu Bukit Barisan dari Medan.
Tentu saja Pak John Kennedy Ajis dari kemarin, sudah 3 hari ini berdampingan dengan saya.
Jadi hari ini setelah 4 hari terjadi bencana.
Ini kami sudah 3 hari di sini.
Kemarin kita sudah tinjau titik-titik yang rusak ya.
TNI juga sudah mengirim 5 jembatan beli.
Artinya dengan adanya 5 jembatan Bailey.
Masyarakat-masyarakat yang kemarin terisolir.
Dipastikan dalam waktu tidak terlalu lama ini bisa kembali berkomunikasi ya.
Dan jalur-jalur logistik ini bisa kembali normal.
Kita berdiskusi dengan pengungsi.
Ini yang paling banyak di Kabupaten Tanah Datar.
Ada ratusan tadi yang ngumpul jadi satu.
Dari mulai tanggap darurat, yaitu pencarian pertolongan.
Per hari ini masih paling tidak BNPB mencatat 35 yang masih hilang.
Kita SOP-nya tetap ya.
Tapi kalau masyarakatnya masih minta untuk dicari,
Dan tadi masyarakat tenang begitu dikatakan.
Kecuali masyarakatnya sudah ikhlas.
Kira-kira potensinya akan ada bencana susulan atau tidak.
Kepala PVMBG dari Kementerian SDM.
Mitigasinya supaya tidak ada bencana susulan.
Sehingga tidak ada lagi lahar dingin yang masuk.
Mereka juga menginginkan bantuan itu betul-betul merata.
Tadi juga sudah kita sampaikan.
Masing-masing kabupaten kota sudah punya posko utama.
Ini statusnya status bencana daerah.
Kecuali 50 kota itu sudah menetapkan status tanggap darurat.
Nah, provinsi karena lebih dari dua kabupaten kota yang menetapkan status darurat.
Maka provinsi itu pun menetapkan status darurat.
Artinya pemerintah provinsi juga sudah turun tangan terus.
Kemudian untuk pengungsi yang kehilangan rumah.
Mereka punya hak untuk mendapat rumah.
ICC itu artinya rumahnya diperbaiki tanpa harus geser tanahnya.
Kalau yang relokasi masyarakat dapat rumah utuh.
Biasanya dari Kementerian Sosial juga membelikan perabotannya.
Yang in situ rumah rusak berat.
Dan selama menunggu rumahnya itu jadi,
Itu mereka mendapat namanya dana tunggu hunian.
Per KK 500.000 per bulan.
Biasanya cukup 6 bulan itu rumahnya sudah jadi.
Pak, ini tadi juga yang menarik adalah ini berbeda dengan di Agam ya.
Nampaknya pengungsi ini jumlahnya cukup banyak di Tanah Datar.
Tadi ketika ada yang meminta ambulans padahal karena sakit.
Masyarakat ini nampak masih sangat trauma begitu.
Ada yang menangis, bahkan bukan hanya anak anak saja begitu.
Orang tua pun yang ibunya itu juga ikut menangis.
Artinya trauma healing di sini juga dibutuhkan.
Apakah ada rencana untuk kemudian bekerja sama dengan Dinas Kesehatan misalnya?
Untuk menyediakan trauma healing bukan hanya untuk yang dewasa.
Ya, memang dalam setiap bencana ya.
Kalau dari pusat, Kementerian Kesehatan lewat Pusat Krisis Kesehatan juga sudah mengirimkan tim.
Kesehatan untuk trauma healing dari Polri juga.
Mengirimkan rumah sakit lapangan.
Tentu saja dari pemerintah provinsi, Kementerian Pemberdayaan Anak dan Wanita juga.
Itu biasanya perempuan dan perlindungan anak itu juga memberikan trauma healing.
Ini menjadi catatan bagi kita bahwa dalam suatu bencana ini kadang-kadang informasi ini bersimpang siur gitu.
Tadi kan sebetulnya teriak minta ambulan karena ada yang sakit.
Tapi kedengarannya seolah-olah akan ada bencana susulan.
Bahwa trauma healing itu di samping kebutuhan dasar.
Makan, minum, MCK dan sebagainya itu.
Juga kesehatan mentalnya juga terus harus dipelihara dan ditingkatkan.
Kalau soal untuk pencarian sampai dengan saat ini personil dari TNI ataupun Polri yang juga membantu, ada penambahan, Pak?
Dari Marinir dapat satu batalion lagi ya.
Dari TNI dari mulai kemarin juga udah turun.
Kemudian ada Sipur juga, nanti tanya ke Pangkogabwilhan sama Pangdam ya.
Tapi intinya sih banyak sekali personilnya.
TNI Polri juga terlibat secara full kekuatan saya lihat.
Dari BNPB juga, dari Polri juga.
Jadi artinya kalau sumber daya untuk mendukung, ya, baik personil pun alat peralatan sejauh ini saya kira cukup ya.
Walaupun ini sudah hari keempat, sudah ada solusi.
Tetapi kami yakinkan dengan bertambahnya hari.
Ini semakin hari semakin baik, semakin bagus.
Terakhir Pak, artinya kalau bicara SDM lengkap, kemudian sembako dan lain-lain juga lengkap.
Kendalanya betul-betul hanya cuaca saja yang mungkin bisa mengganggu proses pencarian dan juga proses lain.
Cuaca kan sekarang sudah di TMC ya.
Kemudian jalan dari transportasi juga sudah tembus.
Dari Padang ke Bukit Tinggi juga tidak ada masalah.
Memang untuk kondisi normal jalan itu kembali semula butuh waktu.
Jadi kan proses penanganan kan tidak bisa membalik telapak tangan.
Artinya kita sepakat, kita berusaha satu hari, hari kedua, hari ketiga, dan selanjutnya harus lebih bagus.
Baik, terima kasih banyak Pak Kepala.
Mungkin mau melanjutkan aktivitasnya.
Ini kayaknya masalah soal relokasi ini juga opsi-opsi ini masih terus ada.
Kalau memang dari Agam misalnya.
Kalau ini kan baru dialognya dibuka pada hari ini.
Tapi kalau di Kabupaten Agam sendiri.
Apakah sudah ada lokasi yang kemudian ditinjau atau masuk ke dalam proyeksi?
Ini bisa jadi lokasi untuk relokasi masyarakat.
Ya, kita sudah koordinasi dengan Bupati Agam kemarin untuk menyiapkan lokasi tersebut.
Dan sehingga memang mana masyarakat yang memang mesti direlokasi.
Atau yang rumah mereka di lokasi yang sama mungkin bisa dibangun.
Atau mereka juga bisa mencarikan tanah.
Ya, pada intinya ketika rumah mereka rusak,
Ya, dan sehingga memakan bisa nyaman untuk beraktivitas selanjutnya.
Sudah ada kira-kira di daerah mana yang aman?
Yang jauh dari aliran lahar sungai.
Dan kami juga tugaskan dari Tarkim Provinsi.
Untuk juga melihat potensi-potensi atau daerah-daerah yang bisa kita gunakan untuk itu.
Belum, karena malam tadi kita koordinasikan.
Mudah-mudahan hari ini dapat ketahuan.
Sehingga kita bisa bergerak lebih cepat lagi insya Allah.
Bagaimana kemudian 35 orang ini masih masuk dalam daftar pencarian.
Di mana kemudian bukan hanya dari tim Basarnas saja.
Bekerja sama bergotong royong untuk mencari.
Kalau tadi mengutip bagaimana pernyataan dari Kepala BNPB.
Memang keputusannya ada di keluarga.
Jika memang lebih dari waktu yang ditentukan.
Tapi keluarga masih berharap ada pencarian.
Nanti akan berusaha sebagaimana mungkin.
Supaya 35 orang yang masuk dalam daftar.
Dan juga kalau memang dalam keadaan meninggal dunia.
Bisa dimakamkan dengan prosesi.
Ataupun juga kebutuhan pasca bencana.
Dan juga pasca masa tanggap darurat.
Berusaha semaksimal mungkin untuk memenuhi.
Apakah masyarakat ini butuh untuk dibangunkan rumah di tempat yang sama?
Melaporkan langsung dari Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.